Kini puluhan pengemudi taksi turun ke jalan untuk merazia kendaraan yang diduga beroperasi sebagai taksi online.
Mereka juga merusak taksi yang tidak ikut unjuk rasa dan mengangkut penumpang.
Kepala Dinas Perhubungan DKI Jakarta mengatakan pihaknya akan mendalami insiden ini.
Sebelum mengevaluasi izin operasi angkutan-angkutan yang terlibat tindakan anarkis.
Nanti tanggung jawab ketuanya lah, itu nanti urusan Pak Polisi deh.
Itu mah masalah kekerasan kan kita udah sampaikan ngomong.
Sudah kita sampaikan kemarin.
Boleh unjuk rasa, tapi jangan merugikan orang lain.
Tapi jangan kalau seumpamanya merugikan, ketuanya tanggung jawab.